Tentu kita tidak boleh mengintervensi ya.
Mahkamah Konstitusi ya tentu punya kewenangan mutlak ya dan independen.
Nah, harapan saya kira tentu kita tidak boleh mengintervensi ya.
Mahkamah Konstitusi ya tentu punya kewenangan.

Tentu pemerintah tidak boleh ikut campur.
Nah, harapannya tentu kalau saya putusannya seperti apa yang terbaik untuk bangsa ini.
Ya itu, mudah-mudahan hasilnya yang terbaik untuk bangsa ini.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.